Gempa dengan magnitudo 7 yang terjadi di Lombok Utara.
Juga berdampak pada wilayah sekitarnya, salah satunya Bali.
Kamera pengawas merekam sejumlah warga yang sedang menunaikan ibadah sholat Isya.
Di Masjid Raya Baitur Rahmat, Denpasar, Bali.
Dan kita akan segera ke informasi terkait.
Masyarakat atau warga yang sedang menunaikan ibadah sholat Isya ini.
Terlihat berlarian menyelamatkan diri.
Di mana gempa dengan magnitudo 7 yang tidak hanya dirasakan di Lombok Utara,
Di Denpasar, Bali.
Juga jemaah Masjid Raya Baitur Rahman yang sedang menunaikan salat Isya pun.
Berlarian menyelamatkan diri.
Awalnya jemaah bertahan karena mengira gempa kecil.
Guncangan gempa yang keras membuat atap masjid runtuh.
Namun untunglah tidak ada korban jiwa.
Dan yang terluka dalam kejadian ini.
Selesai gempa, anggota sejumlah jemaah masih berkumpul di sekitar masjid.
Tadi pas kami melakukan sholat rokaat yang kedua.
Kami sempat bubar, Pak.
Awalnya dikira gempa kecil, Pak.
Saat itu akhirnya kami bubar, Pak.
Sebab saat itu kita panik, Pak.